Pemirsa, sebenarnya kematian satwa itu terjadi di banyak institusi kebun binatang.
Tapi yang terjadi di Surabaya itu mendapat perhatian yang berbeda.
Karena ini dikaitkan dengan buruknya pemeliharaan akibat konflik pengelolaan yang berkepanjangan.
Kita berikan data kematian satwa di Kebun Binatang Surabaya dalam beberapa tahun terakhir ini.
Yang ternyata ini cukup mengkhawatirkan.
Kita lihat pada tahun 2011 dan tahun 2012 ini sebanyak 450 satwa yang mati.
Ini 450 satwa di kebun binatang ini.
Di antaranya ada jerapah yang bernama Kliwon.
Yang ternyata hasil otopsinya menemukan ada gumpalan plastik di dalam pencernaan jerapah itu.
Sementara ada juga seekor harimau yang mati diduga akibat komplikasi.
Nah, tahun 2000.
Sedikitnya 90 satwa koleksi kebun binatang di Surabaya yang juga mati.
Nah, satwa yang mati itu di antaranya ada jaguar, ada rusa, ada orang utan, dan komodo.
Dan kematian ini juga karena faktor usia.
Tapi juga akibat tumor ganas dan gangguan ginjal.
Dan sementara itu pada tahun 2014 hingga tahun 2015 lalu.
Satwa tewas dan 81 hewan sakit parah di.
Kebun Raya Surabaya.
Nah, yang paling menggemparkan adalah kematian singa Afrika bernama Michael yang mati.
Tergantung di kandangnya.
Sementara seekor harimau benggala juga mati dengan kondisi gigi yang telah rusak.
Jadi ini mengkhawatirkan, jelas ada sesuatu yang tidak beres dengan pengelolaan di Kebun Binatang Surabaya.